Kamu udah bangun?
Kamu kenapa gak bangunin aku sahur, Mas?
Saya tadi bangunin kamu, cuman kamu tidurnya nyenyak.
Jadi ya udah saya tinggal.
Papa nggak bangunin, Mah.
Aku mau bangunin mama.
Kok mama gak dibangunin?
Jadi mama gak puasa.
Jadi kalau hamil gak puasa ya, Pa?
Kan di dalam perutnya mama itu ada dedek bayi.
Jadi kasian kalau mama puasa.
Nanti adik bayinya nggak makan.
Oh gitu, Pa.
Jadi Rena sahur sama papa aja ya.
Jadi yang puasa kita aja ya.
Amin.
Jam berapa sih? Udah jam
Gini. Loh, kok gak ada yang bangun?
Mas Al sama Rena kenapa gak bangunin aku sahur sih?
Kamu udah bangun?
Kamu kenapa nggak bangunin aku sahur, Mas?
Saya tadi bangunin kamu, cuman kamu tidurnya nyenyak. Jadi ya udah, saya tinggal.
Aku mau bangunin mama, gak boleh sama papa.
Ya udah, lagian kan kamu lagi hamil, nggak usah puasa dulu lah, kasihan itu dede bayi di dalam perut.
Kata siapa aku gak kuat?
Aku masih kuat kok, aku mau puasa.
Aku mau wudhu dulu.
Mama puasa ya, Pa?
Jadi dede di perut bisa keausan dong.
Gimana ya kerjaan lu?
Alhamdulillah, Mak. Aman damai sentosa.
Bentar lagi mau Lebaran ya?
Kok lu masih sibuk aja sih kerja?
Nih, emak mau gendong cucu.
Ya elah emak.
Lah calon aja belum ada, udah minta cucu.
Eh, ya, lu mudik kan ya?
Mak udah masak banyak.
Ya pengennya sih mudik, Mak.
Yaudah deh, Mak.
Buruan lu balik ya.
Ibu sih apik.
Alhamdulillah Kiki juga apik, Bu.
Ibu udah masak banyak loh.
Sampai warungnya tutup.
Rencananya ibu mau masak dodol.
Kamu cepet balik yo.
Bantuin ibu masak.
Oh ya ampun, Lebaran bentar lagi ya, Bu.
Lah, piye toh?
Kok malah lupa?
Kamu balik ndak?
Insya Allah Kiki balik kok, Bu.
Lebaran kan cuma setahun sekali.
Ya, Nduk ya.
Kalau ada perkembangan.
Kalau misal dikasih izin atau enggaknya ya.
Beneran ya Ki ya?
Ibu tunggu ya.
Aku terlalu sibuk ngurusin ujian.
Gak kerasa tiba-tiba udah mau takbiran.
Waktu cepat berlalu kebalik ding.
Aku jadi bingung sekarang.
Surat hasil tes DNA Reina.
Bukan.
ketanyaan aja kali ya
ya.
Ini mengenai hasil tes DNA Reina gimana ya?
Suratnya mau gue keep, gue simpan.
Atau mau gue antar sekarang?
Kemarin gue udah nunda.
Apa hari ini gue bilang ke Andin ya?
Gue udah mau berangkat kantor nih.
Lo bisa anterin surat itu ke kantor gue gak?
Gue antar ke kantor lo sekarang ya.
Thank you ya, Angga.
Aduh, aduh, aduh.
Kita tes dulu deh.
Aku udah libur sekolah.
Sebentar dulu ya.
Lo masih ngurusin kerjaan aja.
Emang lo kerja kagak ada pereknya apa tuh?
Ini udah mau Lebaran.
Parah bener loh, Mir ah.
Ih, nyerocos aja udah kayak petasan.
Ini kan udah mau Lebaran.
Masa lo cuma ngurusin kerjaan aja?
Udah deh sana deh.
Minta pre 2 minggu.
Udah gitu lo pulang deh tuh.
Mirna lupa kalau mau Lebaran.
Bujuk dah nih bocah.
Kenapa lo sampai lupa mau lebaran?
Udah deh, udah deh.
Sekarang lo pulang aja dah buruan.
Ntar dulu tapi ya.
Kalau itu mak harus.
Jangan cuma ngurusin anak orang aja.
Ya, kalau perlu lo kawin lagi dah tuh biar lo punya anak.
Aduh, agak ngilu kalau dengar kata-kata kawin.
Gimana ya?
Puyeng dah gua.
Mak gue bawel banget.
Suruh gue buru-buru balik.
Ih, malah disuruh izin 2 minggu lagi. Ntar si Gemoy siapa yang ngurusin?
Malahan emak Uya nyuruh cepet-cepet Uya kawin.
Kenapa jadi aku yang disalahin? Ayo ribut, ayo ribut, ribut.
Udah tau kita lagi pusing.
Malah pada ribut.
Sepi dong di sini.
Nah, makanya itu Kiki juga lagi galau.
Apalagi Mbak Andin sekarang udah hamil.
Ya masa mau ditinggal?
Gue gak tega juga sama Andin.
Kasian pan dia, gimana dong?
Sekarang begini aja Damir.
Kali aja di sono dikasih solasi.
Solasi, solasi, gue lakban mulut lo ya.
nggak enggak enggak enggak
Sama bu bos.
Capek juga ya.
Coba kalau aku itu punya mantu.
Pasti dibantuin bikin kuenya.
Terus bisa diajak ngobrol.
Kok kamu masih ngantor sih, Ren?
Ini tuh udah mau Lebaran.
Kita ke Surabaya gitu loh, Ren.
Kerjaan aku masih banyak, Ma.
Terus kan Pak Al.
Masih proses pemulihan.
Jadi masih butuh didampingi, Ma.
Bu Andin juga sekarang lagi hamil ma.
Jadi kayaknya kita nggak bisa.
Saya.
Mudik dulu ke Surabaya.
Kamu berarti makin sibuk dong.
jangan lupa like share dan subscribe